Sabtu sore, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menemui Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan Mahfud MD untuk membahas kasus Al Zaytun.
Pertemuan pada Sabtu sore yang berlangsung sekitar setengah jam itu baru menerima laporan investigasi yang dilakukan Gubernur Jawa Barat.
Usai pertemuan, Menko Polhukam Mahfud MD menyatakan akan menindaklanjuti kasus Al Zaitun dalam tiga langkah.
Pertama, langkah pidana dengan melibatkan Kepolisian Republik Indonesia.
Dan ketiga, menjaga ketertiban sosial dan keamanan.

Proses pidana nanti akan diumumkan pada waktunya. Sebelumnya pada Jumat sore, pemimpin Ponpes Al Zaytun Panji Gumilang memenuhi panggilan tim investigasi bentukan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil di Gedung Sate, Bandung.
Di dalam Gedung Sate ia juga menyapa wartawan dengan salam khasnya.
Panji kemudian dimintai keterangan secara tertutup di ruang Manglayang untuk mengklarifikasi sejumlah isu terkait kontroversi di Pondok Pesantren Al Zaytun.
Menurut Ketua Tim Investigasi Al Zaitun, Badruzaman M. Yunus, Panji Gumilang meminta waktu untuk menyiapkan jawaban.
Sementara itu, Ridwan Kamil memberikan waktu 7 hari kepada tim investigasi untuk bekerja.
Pokoknya terserah, yang penting 7 hari silahkan bekerja, baik dipanggil di Bandung atau mendatangi Indramayu.
Kemudian paparkan hasilnya, baru di sana ada kesimpulan-kesimpulan yang harus dilakukan oleh kami.

Pondok Pesantren Al Zaitun di Indramayu, Jawa Barat sudah lama menjadi sorotan atas kontroversi yang menjadi viral di media sosial.
Beberapa pihak, mulai dari Majelis Ulama Indonesia hingga pengurus wilayah Nahdlatul Ulama merespons dugaan ajaran sesat di pesantren Panji Gumilang tersebut.
Sejumlah kontroversi dari Pondok Pesantren Al Zaytun antara lain, yang paling ramai yaitu yang terjadi pada salat Idul Fitri lalu.
Di mana Pondok Pesantren Al Zaitun menampakkan saf jemaah perempuan dan jemaah laki-laki.
Selanjutnya, LBMNU Jawa Barat menyoroti soal ajaran pondok pesantren Al Zaitun yang menyanyikan lagu
Hevenu Salom Alasim yang menjadi viral di media sosial yang dianggap kental dengan agama Yahudi.
Lembaga Bahtsul Masail PWNU Jawa Barat juga menyebut Pondok Pesantren Al Zaitun melakukan penafsiran kitab suci Al-Quran secara serampangan.
Sekaligus tidak sesuai dengan ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah.
Kontroversi selanjutnya, Ketua MUI Bidang Pengkajian dan Penelitian.
Mengaku pernah melakukan penelitian tentang Pondok Pesantren Al Zaitun di tahun 2012.
Dan menemukan tentang paham sesat serta kaitan antara pimpinan Al Zaitun dengan NII.
Ponpes Al Zaytun juga menerapkan salat berjarak.
Hal ini bertentangan dengan hadis sahih yang secara tegas menganjurkan merapatkan barisan salat.
Terakhir, Wakil Sekjen MUI Ihsan Abdullah mengatakan Ponpes Al Zaitun cenderung eksklusif dan memiliki tata cara beribadah yang janggal.
Hal ini ia temukan dalam kajian yang MUI lakukan di tahun 2020.
Hasil kajian juga menyebut pondok pesantren yang didirikan Panji Gumilang tersebut melakukan pola perekrutan.
Pungutan uang, dan tidak memberikan akses kepada warga sekitar.
Tim Liputan CNN Indonesia.